Kerjasama Indonesia dan Korea Selatan mengalami kemajuan.
Hal ini diikuti dengan realisasi investasi Korea Selatan di Indonesia yang semakin berkembang.
Kami bahas malam hari ini bersama Duta Besar Republik Indonesia untuk Korea Selatan, Gadi Sulistianto.
Selamat malam Pak Dubes, annyeonghaseyo, apa kabar?
Annyeonghaseyo, selamat malam Tiffany. Terima kasih. Apa kabar? Kabar baik di sini.
Kabar baik juga Bapak. Senang sekali bisa ketemu dengan Pak Dubes lagi ya di Korean Corner malam hari ini.
Topiknya hari ini ngomongin soal investasi Korea Selatan yang beberapa tahun belakangan.
Sejak dimulainya Special Strategic Partnership di 2017 dan ke sininya ini semakin kuat, semakin berkembang pesat.
Kalau Pak Dubes mungkin pernah menyebut Special Strategic Partnership ini ibaratnya makan nasi goreng.
Bonusnya ada plus telurnya gitu.
Jadi spesial ada di sana.
Sebenarnya apa sih Pak bentuk penguatan kerjasama yang dilakukan dan juga mungkin apa saja dampaknya khususnya untuk perekonomian bagi negara kita?
Baik, mungkin sedikit saya agak merefresh yang lalu ya, tahun 2017.
Kita sudah menandatangani kemitraan strategi khusus atau Special Strategic Partnership.
Itu meliputi empat bidang atau empat hal.
Yang pertama adalah menguatkan kerjasama pertahanan dan hubungan luar negeri.
Yang kedua, meningkatkan kerjasama ekonomi dan pembangunan infrastruktur.
Yang ketiga, meningkatkan hubungan people to people konteks.
Dan yang keempat, meningkatkan kerjasama di tingkat regional dan global.
Itu adalah empat bidang utama di dalam.
Dan perlu diketahui, di dunia Korea hanya menandatangani kemitraan khusus ini kepada 4 negara saja.
Yaitu Indonesia, India, UAE, dan Uzbekistan.
Dan satu-satunya yang ada di ASEAN hanya dengan Indonesia.
Ini penting perlu diketahui betapa Indonesia merupakan
Partner yang sangat strategis buat Korea ini.
Dan itu juga ditandai juga dengan ditandatanganinya Indonesian Korea Comprehensive Economic Partnership Agreement atau IKCEPA.
Dan IKCPA ini sudah ditandatangani bulan Desember tahun 2020 yang lalu.
Saat ini kita sedang menunggu dari DPR kita.
Agar bisa diratifikasi.
Sementara dari Parlemen Korea sudah melakukan ratifikasi tersebut.
Nah, kami dengar dalam waktu dekat ini EKCEPA akan segera ditandatangani ratifikasinya.
Ini dua perjanjian yang sangat amat menentukan untuk pertumbuhan perdagangan Indonesia Korea yang akan datang.
Yang saya harapkan di tahun ini bisa mencapai 30 miliar US dollar.
Jadi memang Indonesia ini adalah destinasi yang tepat untuk berinvestasi.
Tadi juga dibuktikan Indonesia menjadi perwakilan dari ASEAN satu-satunya.
Dan ini menjadi keunggulan tersendiri ya khususnya untuk Indonesia.
Pak Dubes, dalam forum investasi Road to G20.
Pak Dubes kan mendorong investor dari Korea Selatan ini untuk menjadikan.
Indonesia sebagai destinasi investasi.
Nah, sektor yang dikembangkan apa saja dan target investasi yang diharapkan apa saja, Pak?
Oke, di dalam tahun ini, dalam masa presidensi Indonesia dalam G20,
Ada tiga bidang utama yang menjadikan prioritas.
Yang pertama adalah arsitektur kesehatan global.
Yang kedua, transformasi.
Digital ekonomi.
Dan yang ketiga adalah transisi untuk energi baru dan terbarukan.
Dan di dalam Road to G20 yang lalu,
Saya sudah menyatakan ada beberapa proyek yang bisa segera dikerjakan.
Salah satunya yang paling penting dan paling utama adalah proyek pembangunan kawasan industri Batang, Jawa Tengah.
Tanah kelahiran saya, Pekalongan situ.
Di situ luar biasa potensinya.
Dan tadi siang baru dilakukan peresmian pabrik baterai katode oleh Bapak Presiden.
Groundbreaking pabriknya tersebut di Batam.
Dan pada kesempatan yang lalu juga saya mempromosikan ataupun memberikan presentasi tentang industri pengembangan lobster di Jawa Barat misalnya.
Atau tentang proyek.
Kemudian juga adanya rencana acara Nexicon atau Next Unicorn Indonesia di Bali.
Untuk startup-startup Indonesia.
Ini yang berkaitan dengan ekonomi digital di tanah air kita.
Dan kita mengajak juga Korea untuk datang ke Indonesia di dalam rangka kerjasama.
Bukan hanya sebagai pasar saja di Indonesia.
Tetapi kami mengajak juga startup.
Indonesia mempunyai bisa memperluas pasarnya di Korea dalam bentuk kerjasama.
Mungkin satu hal yang penting ingin saya sampaikan.
Di dalam G20 itu ada namanya daftar deliverable project.
Dan ada proyek matang.
Kemarin dibahas sudah ada 32 proyek matang dari seluruh dunia yang akan diumumkan dalam G20 nanti.
Dan Korea terbanyak proyeknya matang.
Ada 14 proyek matang dari Korea Selatan.
Ini satu hal yang sangat membanggakan.
Dan mudah-mudahan ini bisa mengisi realisasi investasi yang diharapkan di Indonesia.
Sebesar 1.200 triliun.
Dan saya rasa Korea akan masuk yang lima besar investor asing yang akan menanamkan modalnya di Indonesia.
Aliran investasinya begitu deras.
Bahkan di 2021 di kuartal pertama aliran investasi dari Korea Selatan ini ke Indonesia ada di top 3.
Investasi asing terbesar dari Korea Selatan ada di top 3 atau 3 teratas.
Nah, sebenarnya bagaimana sih investor dari Korea Selatan sendiri memandang Indonesia ini sebagai destinasi investasi ini, Pak Dubes?
Apa yang mungkin harus kita lebih perhatikan supaya bisa menjadi magnet supaya investor investor ini percaya dan berinvestasi ke sini?
apa yang mungkin harus kita lebih perhatikan supaya bisa menjadi magnet supaya bisa menjadi investasi ini pak dubes
Selalu tidak pernah bosan-bosannya berkeliling mendekati para pengusaha di sini, asosiasi-asosiasi, organisasi, bahkan universitas-universitas.
Untuk menjaring investasi dari para pengusaha besar, pengusaha menengah kecil maupun startup-startup Korea Selatan ini ke Indonesia.
Kita tahu bahwa investasi Korea Selatan yang sudah masuk.
Dari ekosistem electric vehicle saja itu sudah banyak nama besar masuk seperti Hyundai Motor, ya.
Membangun pabrik mobilnya, electric vehicle, mobil listrik, sebesar senilai 1,5 miliar US dollar di Karawang.
Kemudian tadi diresmikan pabrik baterai katode di Batang yang rencananya seluruhnya dalam ekosistem.
Ini akan berinvestasi 9,8 miliar US dollar.
Semuanya ini dilakukan pada awal-awal tahun ini dan nantinya akan merupakan sebuah investasi yang akan end to end ya.
Dalam mendukung industri.
Kendaraan bermotor listrik, ya, dalam hal ini mobil maupun motor nantinya.
Baik, artinya memang ekosistemnya sudah ada, siap untuk mensupport atau mendukung aliran-aliran dan menampung aliran investasi ini ya Pak Dubes ya.
Ekosistem atau aliran investasi ini kan juga harusnya didukung dengan penguatan ekonomi digital.
Nah, bagaimana penguatan ekonomi digital ini juga bisa mendukung kerjasama antara Indonesia dan juga Korea Selatan ke depan?
Ya, inilah salah satu yang kami lakukan merupakan prioritas baru di Kedutaan Besar Republik Indonesia di Seoul ini.
Dengan membentuk satu fungsi yang sebelumnya belum ada, yaitu fungsi ekonomi digital dan ekonomi kreatif kami jadikan satu.
Dan juga percepatan kolaborasi startup antara Indonesia dan Korea.
Jadi saya katakan di sini, saya katakan bahwa ini kolaborasi, bukan hanya sekedar mengajak startup Korea ke Indonesia sebagai marketnya saja di Indonesia.
Tetapi kami ingin kolaborasi.
Dan untuk ekonomi digital ini potensinya tahun 2021 saja yang lalu sudah mencapai 70 miliar US dollar di Indonesia, dari Indonesia.
Dan diperkirakan tahun 2025 akan tumbuh sebesar 100.
46 miliar US dollar.
Ini sesuai pidato dari Bapak Menko Perekonomian Indonesia.
Dan semua ini kami lakukan terus agar nilai trading volume ataupun transaksi perdagangan kita meningkat dengan adanya ekonomi digital.
Yang tentu saja ini masih hal yang baru.
Buat Kedutaan Besar Republik Indonesia.
Dan di dalam G20 nanti juga akan ada dibentuk Digital Economy Working Group.
Yang kami ajak juga para pemain-pemain ekonomi digital dari Seoul menjadi narasumbernya di dalam nanti G20 nanti.
Berbicara mengenai kolaborasi memperingati 50 tahun hubungan kerjasama antara Indonesia dan Korea Selatan.
Juni kemarin Pak Dubes juga meresmikan Indonesian Center.
Betul ya Pak Dubes ya, di Busan University of Foreign Studies.
Nah, apa saja yang ada di Indonesian Center?
Kemudian bagaimana keberadaan Indonesian Center ini bisa lebih memperkuat kerjasama kedua negara ini?
Ya, kami mendirikan Indonesia Center di kota Busan.
Ini yang pertama kali yang dilakukan dan di-endorse.
Oleh pemerintah Indonesia.
Tentu saja sebelumnya banyak individu-individu ya melakukan inisiatif secara pribadi melakukan Indonesian Center.
Tetapi kali ini kami langsung mensupervisi dan melakukan menginvolve.
Ataupun langsung terlibat di dalam pembuatan Indonesian Center tersebut.
Karena bekerja sama dengan sebuah universitas yang sangat dikenal di sana, yaitu Busan Foreign Study di.
Di Busan yang memiliki juga salah satu mata pelajaran tentang Indonesia.
Dan juga mengajarkan bahasa Indonesia.
Dan ini tujuan daripada Indonesian Center di Busan, yaitu untuk mempercepat pemahaman budaya.
Dan saling pengertian untuk people to people contact.
Kemudian yang kedua sebagai katalisator.
Bentuknya kerjasama yang saling menguntungkan.
Kemudian juga sebagai hub untuk menjembatani kerjasama research tentang keindonesiaan.
Ini penting sekali karena kita setelah memiliki BRIN sekarang.
Nantinya akan link ke BRIN di Indonesia.
Supaya pengalaman research yang dilakukan yang sudah berhasil di Korea dapat ditiru di Indonesia.
Dan juga sebagai penyeimbang gelombang Korean Wave.
Kita juga ingin nanti suatu saat menjadi Indonesian Wave.
Itu yang kita harapkan juga.
Mudah mudahan ke depannya artinya dengan adanya investasi dari Korea Selatan ke Indonesia.
Bukan cuma kita saja yang kebawa tren dari Hallyu.
Tapi juga sebaliknya kita bisa mendapatkan manfaat yang positif tentunya untuk Indonesia.
Terima kasih, Pak Dubes.
Duta Besar Republik Indonesia untuk Korea Selatan.
Bapak Gadi Sulistianto sudah bergabung dengan Korean Corner malam hari ini.
Mudah-mudahan kita bisa ketemu langsung ya Pak.
Karena sudah open border ya.
Korea Selatan ya.
Selamat malam, Pak.
Mulai 1 Juni Korea terbuka.
Silakan kami menunggu Tiffany kehadirannya di Seoul.
Dan di Kedutaan Besar Republik Indonesia di sini, di Seoul.
Terima kasih, Pak Dubes.